Mirisnya, yang terlibat kecelakaan kebanyakan adalah kaum milenial dengan rentang usia 16 hingga 35 tahun.
Sebagian di antaranya adalah pelajar dan mahasiswa.
Mayoritas kecelakaan lalu lintas terjadi di kalangan pengendara sepeda motor.
Untuk mengendalikan peningkatan jumlah kecelakaan dan korban, Korlantas Polri mengadakan Millennial Road Safety Festival.
Dan kegiatan ini diawali dari Jakarta pada Minggu pagi.
Sejumlah kegiatan dilakukan dalam festival ini, di antaranya lomba fotografi dan menggambar mural.
Dengan tujuan agar masyarakat dapat lebih memahami konsep tertib dan disiplin berlalu lintas.
Memang ini berjalan dengan positif ya, kegiatan ini positif. Insya Allah nanti ke depan kita akan laksanakan lagi supaya nanti ini semakin baik. Tapi kalau dalam dua tahapan kita laksanakan bagus, bisa jadi nanti ini menjadi suatu program nasional itu. Target 2020 korban laka lantas yang melibatkan milenial harus kurang dari 55%. Kalau bisa di bawah 30% itu.